Bicara soal Kabupaten Pangandaran memang telah lama dilirik wisatawan sebagai tujuan berlibur.
Ekosistem yang beragam didukung oleh aktivitas alam yang menantang menjadi magnet bagi turis lokal dan juga mancanegara untuk datang berkunjung.
Indrayani Laksmi akan mengajak Anda untuk mengeksplorasi wisata yang ada di Kabupaten Pangandaran.
Beragam ekosistem yang sangat menarik di kawasan Batu Karas ini membuat daerah ini menjadi sangat terkenal.
Dan juga populer menjadi salah satu destinasi wisata di Provinsi Jawa Barat.
Dan di sini, di Sungai Cijulang, kita bisa jalan-jalan menikmati panorama alam di Kabupaten Pangandaran.
Sungai Cijulang merupakan salah satu surga panorama alam di Kabupaten Pangandaran.
Sungai yang bermuara ke Samudera Hindia ini bisa dinikmati sambil melakukan beragam aktivitas menarik.
Adalah berkeliling sungai dengan menggunakan perahu wisata.
Dari atas perahu kayu berkapasitas 25 orang ini, kita dapat menikmati suasana di sepanjang hilir Sungai Cijulang.
Saatnya mencoba water catapult.
Permainan di atas permukaan air ini menggunakan inflatable catapult blob atau material karet berisi angin yang berukuran.

Giliran saya yang akan dilontarkan pertama.
Pakai jaket pelampung dulu ya, agar tidak tenggelam.
Karena bermain water catapult biasanya dilakukan di air dengan kedalaman lebih dari 3 meter.
Oke, kali ini kita akan melakukan salah satu atraksi wisata yang paling seru di Sungai Cijulang di Pangandaran ini.
Namanya adalah water catapult.
Dan untuk masalah keselamatan dan keamanan.
Salah satunya atau wajib yang kita pakai adalah life jacket.
Sudah siap semuanya?
Duduk di bagian ujung inflatable water catapult sambil menghadap ke depan. Kuning, merah kuning.
Tunggu beberapa saat, lalu tubuh pun terlontar.
Seru, seru, seru, seru banget.
Mendaratnya rencana mau kaki dulu nggak bisa.
Pokoknya ini semuanya serba kejutan.
Lontaran berasal dari lompatan beberapa orang yang bertugas sebagai peluru.
Saat peluru menyentuh waterblock, orang yang berada di sisi terujung lainnya akan terlontar ke atas.
Ketinggian lontaran tergantung dari ketinggian lompatan peluru.
Semakin tinggi lompatan, lontaran tentu akan semakin menarik.
lontaran berasal dari lompatan peluru
Pastikan badan dalam kondisi fit jika ingin melakukan water catapult ya.
Untuk menghindari resiko cedera lebih besar.
Karena permainan ini penuh dengan lontaran yang penuh kejutan.

lontaran berasal dari lompatan peluru
Bergerak ke arah hilir, kali ini saya lanjut menjelajahi ekosistem bakau.
Jajaran kokoh pohon mangrove memberikan suasana yang menyegarkan, meneduhkan, sekaligus menenangkan.
Selain menjadi wahana rekreasi ekowisata, ekosistem pesisir pantai ini telah menjadi kawasan restorasi dan pembelajaran mangrove untuk mengenali lingkungan hutan bakau.
Mengetahui dan mempraktekkan teknik dasar selancar sangat.
Lekrop terpasang, saatnya menikmati ombak di pesisir pantai Batu Karas.
Bagi peselancar lokal dan mancanegara, Batu Karas adalah lokasi selancar populer.
Bentuk pantai yang relatif datar dan memiliki teluk kecil.
Membuat para penggemar ombak tidak kesulitan menggapai gelombang laut yang datang.
Ketinggian ombaknya pun bervariasi.
Aku Pierre lebih senang di sini soalnya.
Buat longboard lebih cocok ya.
Sedikit tidak terlalu besar tapi panjang.
Biasanya selalu rapi, ya, halus, tidak terlalu gede.
Saya mencoba berselancar di lokasi dengan ketinggian ombak rendah.
saat berjalan saya mencoba berjalan
Saat ombak mulai terlihat, badan harus siap sedia.
Tangan juga mulai mengayuh.
Dengan sigap tubuh berdiri, menjaga keseimbangan di atas papan saat dihempas ombak.
Bagi pemula seperti saya, mencoba berdiri di atas papan selancar jenis longboard ini bukan hal mudah.
Berulang kali mencoba dan gagal.
Namun, saya masih penasaran sambil berharap bisa menguasai ombak di atas papan selancar ini.
Bagi penggemar ikan kuah, sajian pindang gunung bisa menjadi pilihan saat berkunjung ke Kabupaten Pangandaran. Campuran bumbunya.
Bawang, jahe, cabai, dan kunyit ditambah pelengkap rempah honje atau kecombrang. Bumbu ini dicampurkan ke dalam potongan.